Beginilah keindahan Pulau Segajah yang merupakan pulau terkecil terletak di Kelurahan Bontang Kuala, Kalimantan Timur.
Di pulau ini, wisatawan bisa menikmati embusan angin laut di atas pasir putih yang bersih terhampar tepat di tengah air laut yang sangat jernih.
Tapi perlu diingat ya, kalau berkunjung ke pulau ini, kita harus menyiapkan makanan dan minuman sendiri karena tidak ada fasilitas akomodasi maupun restoran yang bisa ditemukan di pulau ini.
Para wisatawan yang datang ke Pulau Segajah ini mengaku sangat terkesan.
Selain bisa melepas stres dari rutinitas pekerjaan, pulau ini juga cocok untuk menghabiskan waktu akhir pekan.
Dari Samarinda.
Dan pasirnya di sini sekalinya sangat bagus, warnanya putih.
Kalau mau berenang bisa di pinggir-pinggiran pantai, bibir-bibir pantai.
Ini salah satu destinasi yang sangat luar biasa.
Sementara itu, kelompok sadar wisata setempat berharap pemerintah bisa memberikan fasilitas berupa kapal khusus untuk wisata agar bisa membawa wisatawan hingga ke Pulau Derawan.
Untuk ke Pulau Segajah ini, para wisatawan harus menempuh perjalanan menggunakan perahu sekitar 30 menit dari Pelabuhan Bontang Kuala.
Jika ingin ke pulau ini, sebaiknya datang siang hari ya.
Atau saat
Laut sedang surut.
Karena saat air sedang pasang, Pulau Segajah ini tidak akan muncul. David Andriawan, Bontang, Kalimantan Timur.